Sebanyak 61 narapidana Lembaga Pemasyarakatan kelas 2A di Kota Pekalongan, Jawa Tengah Rabu malam.
Dievakuasi ke Rutan Rowo Belang, Kabupaten Batang.
Hal ini dilakukan karena air rob merendam ruang tahanan.
Aerob juga merobohkan dinding lapas selebar 40 meter.
Beginilah suasana pemindahan narapidana warga binaan Lapas kelas 2A Kota Pekalongan pada Rabu malam.
Sebanyak 61 narapidana terpaksa diungsikan karena air rob merendam ruang tahanan.
Sedianya terdapat 769 narapidana yang menghuni lapas kelas 2A Kota Pekalongan.
Namun, karena sebagian besar narapidana enggan diungsikan dari lapas setempat.
Petugas hanya memindahkan 61 narapidana.
Proses evakuasi narapidana mendapat pengawalan ketat dari petugas gabungan dari kepolisian, BRIMOB, dan TNI.
Pemindahan para narapidana ini sebagai antisipasi adanya narapidana yang kabur.
Ternyata robnya sampai tinggi sehingga masuk ke dalam kamar.
Di atas lutut.
Di atas lutut 1 meter lah kurang lebih.
Baik dari Kodim maupun dengan Polres dan Brimob.
Alhamdulillah mereka dengan sigap melakukan koordinasi dengan kami juga dan membantu melakukan evakuasi.
Selain mengevakuasi 61 narapidana, pihak lapas juga memperketat pengamanan dengan menyiagakan anggota BRIMOB di dalam lapas.
Terutama di sisi barat yang terdapat tembok yang roboh.
Robi Bernardi, Pekalongan.